Waktu dia tahu Akang jadi maling karena butuh uang buat si emak.
Dan masalahnya akan diselesaikan secara damai.
Dia suruh Akang pulang.
Dia ngasih uang ke Akang buat si emak.
Gak ada apa-apa, aku cuma mau nelpon aja.
Mami masih gitu aja.
Belum ada perkembangan.
Yaudah, aku doain biar cepet sembuh ya.
Udah ya, salam buat Uyan.
Salam dari Sonia.
Ya, teleponnya udah aku tutup.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kapan-kapan kalau ketemu.
Salam buat Sonia.
Ini justru lebih baik dari teh dan kopi.
Kamu mau tahu nggak kenapa waktu kita bilang kita mau ke rumah Kinanti dia bilang nggak usah?
Dia cuma bilang gak usah, minta doa aja katanya.
Soalnya Uyan mau dateng.
Kamu tau dari mana?
Aku barusan telepon Kinanti, dia bilang lagi sama Uyan.
Eh, besok kita makan siang bareng lagi yuk.
Iya, kalau nggak sibuk.
Gak usah sibuk deh.
Udah dulu ya.
Aku mau pamit dulu, biar kamu bisa jagain mami kamu.
Salam buat mami papi kamu.
mami udah bangun
Bangun.
Mau makan rangginang katanya.
Kata dokter sih nggak masalah.
Ini dari Uyan nih.
Loh, katanya buat papi.
Tadi kata Uyan, kalau Kinanti mau tinggal minta sama Papi.
Tapi kamu kan belum bilang.
Bentar ya, Pi.
Eh, itu mami juga belum minta sama papi.
Apa yang punya papi, punya mami juga.
Termasuk rangginang ini.
Biar kelihatannya biasa.
Kang Bahar sedih.
Akang juga jadi ikut sedih.
Umur Akang waktu itu.
Masih 20.
Lebih dari 25 tahun yang lalu.
Sebelum Akang ketemu kamu.
Gadis yang suka bantu ibunya jualan lotek di dekat terminal.
Waktu itu si emak sakit.
Harus masuk rumah sakit.
Akang butuh uang banyak.
Akang pergi ke Bandung buat cari pinjaman.
Akang pergi ke Kopo.
Akang pergi ke Pasir Kaliki.
Saudara Akang di sana juga nggak bisa bantu.
Akang pergi ke Margahayu sama.
Saudara Akang di sana juga nggak bisa bantu.
Malam itu hujan.
Buat nyongkel jendela.
Sekaligus buat jaga-jaga.
Kalau-kalau Akang butuh senjata.
Akang masuk rumah besar.
Baru aja Akang masuk.
Ada laki-laki di depan Akang.
Orang yang punya rumah.
Nggak ada senjata di tangannya.
Gak teriak minta tolong.
Terus nyerang dia.
Dia tahan serangan Akang.
Sampai dia lempar Akang.
Yang badannya kecil begini.
Waktu Akang sadar.
Akang sudah 3 hari di rumah sakit.
Ada polisi juga di sana.
Waktu dia tahu Akang jadi maling.
Karena butuh uang buat si emak.
Dan masalahnya akan diselesaikan secara damai.
Dia suruh Akang pulang.
Dia ngasih uang ke Akang buat si emak.
Si emak sudah nggak ada.
Akang balik lagi ke Bandung.
Akang udah gak butuh lagi uangnya.
Seminggu lagi mau bayar. Sebelum dia bayar,
Cuma kerjaan kayak gini orang nggak perlu Kang Bahar.
Buat kerjaan ini cukup saya dan kamu bisa.
Gak perlu gue selingkuh.
Bapak masih belum beliin HP Cina buat Neng?
Kemarin sudah Bapak cariin yang BM biar murah.
Masa HP Cina masih cari-cari yang KW?
Yang ori juga murah kok.
Murah itu berapa?
Temen Neng beli 400.000.
Satu buat Neng, satu buat Bapak.
Satu buat Neng, satu buat Bapak, satu buat Mama.
Mau dibeliin HP juga?
Tadi katanya emak mau dibeliin tape buatan Cina.
Emak mau bakso aja.
Aduh, si mama meni keukeuh.
Saya kan ke arah sana, ke arah rumah saya.
Kalau saya dari sana, dari arah rumah saya, berarti pergi.
Jangan pulang dulu, kita berdua ada perlu.
Iya, kita mau tukar pikiran.
Pikiran saya mau dikasih siapa?
Terus saya dapat pikiran siapa?
Katanya tukar pikiran.
Oh, mau diskusi?
Kafe taman itu di mana?
Nanti juga tahu.
Mami itu udah lama sakit, Yan.
Udah ke dokter berkali-kali.
Terus-terusan minum obat tapi nggak sembuh-sembuh.
Tapi tadi pas makan ringinan kiriman kamu,
Mami kelihatan senang.
Ya kayak udah sembuh gitu.
Mudah-mudahan emang sembuh.
Perlu aku bawain ranginang lagi?
Kalau nggak keberatan sih.
Kalau cuma dua kantong plastik sih nggak berat.
Tapi kalau dua karung, nah itu pasti berat.
Udah, jangan ngelawak ah, Yan.
Aku Uyan, bukan Om Kusman.
Om Kusman mah udah gak ada.
Gak usah diomongin.
Masih ada dalam kenangan aku.
Aku ngefans sama dia.
Semuanya udah digoreng?
Masih ada satu kantong.
Kalau habis, kabari aja aku.
Nanti aku bawain lagi.
Ya, makasih ya.
Teleponan sama siapa?
Hati-hati.
uyan aku mau
Nanti jatuh cinta.
Kalau jatuh cinta emangnya kenapa, Pi?
Papi gak usah berlebihan deh.
Kinanti sama Uyan itu cuma temenan.
Ya mau sampai kapan pun, Kinanti maunya jadi teman baik.
Masa mau jadi musuh?
Kamu tuh jangan suka bulak belok.
Uyan itu temen Kinanti udah lama, Pi.
Dia orangnya baik.
Tadinya temen biasa terus jadi suka.
Cuman suka, Pi.
Dia kan orangnya baik.
Nanti jatuh cinta loh.
Kalau jatuh cinta emangnya kenapa?
Ih, nanti sebel deh sama papi.
Kinanti, kita belum selesai nih.